Sidang perdana dengan agenda pembacaan dakwaan terhadap Tubagus Joddy digelar di Pengadilan Negeri Jombang, Jawa Timur pada pukul 10 pagi.
Sidang digelar secara daring, di mana sang sopir Vanessa Angel mengikuti sidang dari Lapas kelas 2B Jombang.
Jodi awalnya akan menghadapi proses sidang sendiri tanpa penasihat hukum.
Jody kemudian bersedia didampingi penasihat hukum dari Pos Bantuan Hukum setelah hakim meyakinkannya kalau bantuan hukum ini gratis.
Pendampingan hukum ini diberikan mengingat ancaman hukuman kasusnya 12 tahun penjara.
Sementara itu, penasihat hukum terdakwa yang baru saja ditunjuk oleh Pengadilan Negeri Jombang,
Tidak keberatan atau tidak melakukan eksepsi atas dakwaan JPU.
Adapun sidang selanjutnya akan digelar pada 1 Februari 2022 dengan agenda keterangan saksi dari jaksa penuntut umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Berarti.